Nah, jadi dari 2017 itu memang kadar ekonomi saya itu menurun.
Always menurun kan.
Nggak pernah naik-naik kan.
Maklumlah sebagai seorang petani cabai.
Jadi saya itu di rumah pakai antena ikan tau.
Pakai antena apa?
Ya, yang gini kan ya.
Nah, jadi antena itu cuma bisa dapat RCTI aja.
Jadi saya itu mau nggak mau ya nonton RCTI terus.
Semua siaran ACT itu ya bisa dihafal kan.
Itu termasuk MasterChef.
Jadi kebetulan sebelum ini kan MasterChef harus audisi di luar kan.
Di tempat-tempat lain kan.
Jadi budget nggak ada.
Jadi nggak mungkin saya pergi.
Cuma untuk season 8, karena ada audisi online.
Jadi itu saya coba kan.
Walaupun nggak pakai handphone saya sendiri untuk download RCTI Plus.
Nggak pakai kamera sendiri.
Nggak edit sendiri.
Semua ditolong oleh teman saya.
Chef Juna tuh sejak di galeri memang sudah sering ngomong gitu kan.
Saya ingat dia mau retire.
Itu semua kan.
Karena saya takut nanti kalau saya gantikan dia,
Saya itu terlalu gimana ya?
Langsung kelelep ya nanti ya.
Nanti lalu lagi di publik nggak ada yang tahu ini Jura mana.
Karena ketutup sama Lord Adi.
Iya, jadi gitulah. Emang.
Minimal percaya diri itu utama ya, Lord ya.
Itu kemarin kan saya pergi ke Bandung, Surabaya.
Jadi selama ini kita melihat aja orang kalau artis lalu dipanggil kan.
Saya merasakan itu.
Dipanggil terus minta foto atau minta suruh fotoin?
Yang disuruh fotoin waktu itu saya jalan sama Dudek ini.
Padahal sama-sama MCI ini kan.
Sama-sama MCI dipanggil.
Lord Adi difoto sama si apa sama fansnya.
Terus yang di yang.
Moto itu si Dudek.
Kenapa Mbak ini nggak kena?
Emang pesona dan magnetnya luar biasa ya.
Mau tahu kelanjutannya seperti apa?